Sejumlah warga mulai menukar e-tiket Formula E dengan tiket fisik di Jakarta International Velodrome, Rawamangun, Jakarta Timur, Rabu siang.
Mereka mengaku belum pernah melihat balap mobil listrik sebelumnya dan antusias ingin melihat seperti apa balap mobil listrik Formula E di Ancol pada 4 Juni mendatang.
Dengan menunjukkan bukti pembelian e-tiket, warga dapat mengambil tiket Formula E dalam bentuk fisik untuk menonton balap mobil listrik di sirkuit Ancol pada 4 Juni mendatang.
Penukaran e-tiket Formula E dapat dilakukan di Velodrome, Thamrin City, dan Taman Ismail Marzuki mulai hari ini hingga 3 Juni nanti pada pukul 10 pagi hingga 8 malam.
Penukaran pada hari H perhelatan Formula E dapat dilakukan di JIExpo Kemayoran pada tanggal 4 Juni pada pukul 8 pagi hingga 12 siang.
Ngambil penukaran tiket fisik untuk Formula E.
Ya sebenarnya sih ya pengen tahu aja sampai sejauh ini gimana sih gitu loh.
Untuk balapan mobil listrik.
Ya paling. Kalau bisa sih satu, transportasinya nggak ribet karena pengalaman dari Mandalika kemarin kan ribet tuh.
Kedua ya pastinya untuk minum, makan mudah.
Sama yang ketiga ya nyaman karena bawa keluarga, bawa anak-anak.